Aduh, aduh, aduh. Maaf, maaf, maaf. Nggak sengaja, nggak sengaja.
Ya ampun, Mbak. Kamu tuh kalau jalan matanya dipakai dong.
Maafin saya benar-benar nggak lihat.
Itu kan ibu-ibu yang ambil anaknya Bram dulu.
Gak mungkin aku lupa.
Ini siapa yang buang bayi di sini ya? Aku jadi
Pakai acara ban pecah segala lagi.
Ke mana sih perempuan itu?
Cepet banget jalannya.
Udah mau malam soalnya.
Iya, Ibu juga makasih ya.
Kamu udah mau main ke sini.
Mau ngajarin anak-anak juga lagi.
Iya Bu, kebetulan soalnya mobil Dina lagi di servis.
Oh, sebentar ya.
Ini udah mau malam.
Kamu pulang sama Nak Bimo aja ya.
Makasih, Bu. Iya. Ya udah.
Baru pulang mereka.
Capek banget kelihatannya ya.
Bikinin Bang Kohar kopi dong.
Ini dari tadi nggak ngopi nih mulutnya.
Iya gitu dong.
Namanya juga numpang.
Harus tahu diri itu.
Kita berhenti makan dulu gak apa-apa ya?
Soalnya aku lapar banget nih.
Tapi ntar kamu pulangnya kemalaman.
Yakin nggak apa-apa?
Nanti aku tinggal hubungin Papa.
Aku selalu cinta.
Eh, tapi aku nggak makan ya.
Ya udah deh.
Mbak. Mbak, saya mesen.
Meka, gimana ya kabar kamu di rumah kamu yang baru?
Apa kamu betah di sana?
maaf maaf maaf nggak sengaja nggak sengaja
Bang? Ngapain? Dah, lu udah pulang, dah?
Pulang, udah pulang.
Ivan, taruh ke belakang dulu ya, sayang ya.
Ini, Bu, aku ngeliat mereka pegangan tangan berdua.
Tanya dong sama Meka.
Coba ceritain yang bener.
Godain Kohar, Bu.
Orang dia bilang.
Meka jangan pegang tangan.
Dia yang maksa, Bu.
Tadi tuh Meka tuh gak sengaja numpahin kopi.
Gak usah alasan kamu.
Mentang-mentang kakak nggak ada.
Sama Bang Kohar, suami aku.
Gak mungkin banget mereka berbuat seperti itu.
Ibu kenapa lebih percaya Meka?
Ketimbang aku.
Maksud kamu tuh
Apa sih deket-deket dia?
Kamu udah kegoda sama Meka.
Kamu udah kegoda sama Meka?
kau udah men mot preach
Lu percaya sama gue, dak. Dak.
Kamu udah deket-deket sama Meka.
Dia tuh adik angkat aku, Bang. Kenapa
Di rumah sih mainnya kayak gitu?
Kamu udah gak sayang sama aku.
Udah. Jangan marah ya. Hah? Lu dengerin gua dong.
Lu percaya sama gua, ya.
Tuh, tuh, si Meka tuh ya. Hah? Nih.
Luarnya aja kelihatan alim.
Padahal ya, di belakang kamu tuh.
Dia tuh godain aku terus.
Kalau kita pergi aja dari rumah ini?
Ibu gak kuat lama-lama ngeliat kamu dijolimin.
Terus. Meka gak apa-apa kok.
Meka akan cari duit yang lebih.
Supaya kita bisa pergi.
Dari sini, Bu.
Ibu gak usah mikirin macam-macam.
Ibu istirahat sekarang.
Meka gak apa-apa kok.